Ini dia si Jali Jali.
Lagunya enak, lagunya enak, merdu sekali.
Capek sedikit tidak peduli sayang. Asalkan Tuhan senang di hati.
Angin barat gelombang barat, angin barat gelombang barat, sumur mati saya tutupi.
Jangan pulang.
Jalan melarang.
Jangan pula jalan melarat.
Kalau jalan mati saya turuti.
selamat pagi selamat pagi selamat pagi making ramadhan pemirsa dari gambang
keromong tukang tukang tabuh sepuluh aku suka apa tuh bertabuh di hatinya ya rapun

Pagi ini? Oh, alhamdulillah pada seger ya. Iya.
Udah pada sarapan belum?
Haus nggak? Kalau haus, tuh minumnya ada situ.
Iya, satu kolam banyak.
Oke lah kalau gitu teman-teman, nanti kita bakal ngobrol-ngobrol juga sama mereka ya Praps ya.
Baiklah, kalau begitu kita geser sedikit ke sebelah sini.
Oke, aduh, saya semangat sekali hari ini, Prabu.
Iya, kita harus sapa dulu pemirsa di rumah.
Bagi Anda yang baru nonton Breaking News di MK sampai larut subuh ya.
Jam 4 pagi tadi baru selesai.
Siap-siap istirahat dulu.
Lanjutin lagi, tapi kita mau kasih tahu dulu nih sama pemirsa semuanya di rumah.
Ini ada yang enak, gulai kuning enak rasanya.
Kalau gitu langsung aja kita mulai Good Morning selengkapnya. Wah.
Ada yang berbeda saat Anda mendengar lagu Betawi Jali Jali yang dimainkan oleh kelompok tukang tabuh ini.
Anda akan merasakan aransemen dinamis dan modern.
Yang seakan membawa angin segar dari aransemen gambang kromong yang biasanya terkesan kuno.
Tukang tabuh dimotori oleh Imam Firmansyah.
Sejak tahun 2012.
Pria lulusan seni musik tradisional IKJ ini memang ingin membawa nuansa modern dari gambang kromong.
Namun tetap menjaga originalitas musik gambang kromong.
Kita masih jumpai ciri khas gambang kromong seperti gambang, kromong, hingga alat musik gesek tehian yang tetap dimainkan.
Komunitas Tukang Tabuh lahir dari kepedulian Imam akan nasib musik gambang kromong.
yang seakan akan berjalan ke kota jali jali

Apalagi regenerasi pemain gambang kromong terbilang minim.
Misi utamanya adalah memperkenalkan musik tradisional sama anak-anak muda.
Selain itu juga kita mengedukasi masyarakat.
Kalau musik tradisional tuh nggak identik sama aki-aki, kakek-kakek itu yang main, orang-orang tua.
Tapi ini musik tradisional itu juga bisa dinamis, bisa keren.
Untuk mendukung cita-citanya mempopulerkan kembali gambang kromong.
Imam merekrut pemain remaja untuk ambil bagian di kelompok tukang tabuh.
Alunan musik gambang kromong tukang tabuh semakin unik dengan penampilan beatbox yang dimainkan Noval.
Remaja berusia 19 tahun ini juga bermain drum di komunitas tukang tabuh.
Tak banyak memang yang peduli akan nasib gambang kromong.
Namun di tangan generasi muda seperti tukang tabuh inilah kita optimistis.
Alunan musik gambang kromong masih bisa mengalun indah di tengah derasnya musik modern.
Yudi Yudawan, Himawan Amri, Jakarta.
Oke pemirsa, masih bersama kami di Good Morning.
Sekarang waktunya kita untuk ngobrol-ngobrol sama teman-teman dari Gambang Kromong.
Tukang tabuh, ini seru sekali ya. Wah, luar biasa
Lengkap ya, sampai ada brass sectionnya juga, ada trompet di situ. Iya.
Saya penasaran nih, ini di sebelah kita udah ada Intan vokalisnya.
Alhamdulillah baik. Lalu juga ada Bang Imam nih ya, pimpinan orkes dari Tukang Tabuh.
Luar biasa. Ini sudah berapa lama Mas Imam berjalan?
Kita berdiri tahun 2015, jadi baru 4 tahun.
Oh, jadi baru 4 tahunan ya kalau gitu. Ya.
Emang kenapa sih?
Membuatnya apa namanya gambang kromong gitu, bukan yang lain lah misalnya.
Sebenarnya saya pribadi punya ketertarikan sendiri.
Waktu pernah sekali nonton Gambang Kromong waktu itu di Taman Mini waktu itu.
Ya udah akhirnya saya belajar, saya belajar sampai saya diriin kelompok sendiri.
Seru banget. Ini saya lihat kan rata-rata masih muda-muda banget.
Ganteng gitu, Masih fresh-fresh sekali. benar.
Ini sistem rekrutmennya gimana?
apa mereka datang
Sendiri mau jadi anggota?
Kalau saya siapa aja yang mau belajar gambang kromong musik Betawi, ayo ikut.
Kita nggak dibikin susah lah, artinya nggak ini banget, nggak susah-susah banget.
Jadi lebih enjoy aja lah.
Sukarela gitu ya.
Kalau mereka suka mau.
Kalau Indah, Indah gimana ceritanya bisa gabung sama
Gimana Intan ceritanya?
Kalau aku karena emang dari kecil suka musik.
Terus pas masuk sekolah SMK, kebetulan ada jurusan musik karawitan. Seni karawitan.
Nah, Pak Imam ini salah satu gurunya juga.
Oh, gitu. Ngajar-ngajar di sekolah aku. Iya.
Jadi suka juga sama musiknya kan, unik, beda dari yang lain.
Terus tradisi juga bagus.
Jadi ikutan diracunin sama Bang Imam nih ya.
Buat suka sama gambang kromong ya.
Kenapa suka sama
Karawitan. Maksudnya kan sekarang anak-anak muda ya.
Sukanya tuh ya K-pop gitu kan.
Atau juga kalau mau cover-cover lagu di YouTube, jadi deh.
Karena kan yang pertama kita harus mencintai budaya Indonesia.
Budaya kita sendiri harus melestarikan juga.
Terus juga beda dari yang lain.
Jadi mencintai budaya sendiri, termasuk juga orang sendiri ya. Emang suka aja.
Nah, yang ini lokal-lokal ini cowok-cowok.
ganteng ganteng sekali ya

Tapi ini saya.
Biasanya kan kalau ingin melestarikan budaya rata-rata orang yang berasal dari budaya itu sendiri.
Tapi saya lihat di sini juga multi etnis ya, teman-temannya dari banyak ras-ras yang berbeda.
Jadi nggak semuanya orang Betawi.
Sama yang main gendang.
Kamu orang Betawi bukan?
Ini ada orang Lampung, ada orang Palembang. Ini.
Ada pengalaman apa aja Intan selama manggung?
Dengan gambang kromong ini.
Pengalamannya seru banget, yang pasti kan biasanya kalau musik gambang kromong yang tradisi banget itu kita bisa mainnya cuma pakai feeling, benar-benar feeling kan.
Tapi kalau musik yang ini kita banyak banget belajar mulai dari pengembangan chord-chordnya itu sendiri. Jadi.
Gambang Kromong ternyata bukan cuma musik tradisinya aja, tapi bisa juga lagu-lagu modern dibawain juga.
Kita juga ngembangin apa namanya, ngembangin musik gambang kromong itu sendiri.
Jadi nggak kita bawakan dengan gaya tradisionalnya, tapi ya itu tadi ada digabung sama beatbox, ada sama perkusi, ada brass.
iya ada beatboxnya juga ya
Beatboxnya juga ya. Iya, beatboxnya juga. Biasanya kan Luar biasa.
Iya, yang saya tahu gambang kromong itu kan bopin ya istilahnya ya.
Musik yang instrumental gitu kan, biasanya musiknya ini ada vokalnya dengan lagu-lagu modern kayak tadi gitu, keren sekali.
Oke lah, tapi saya juga penasaran, Prabu penasaran nggak sih mau nyobain alat-alat yang ada di sini?
Saya nyobain mic-nya Intan aja nih.
Juga hobi nyanyi di sini, nanti kita ajak nyanyi aja. Enggak. Ini jago nyanyi ini, coba coba kamu mau nyoba yang mana? Gimana, gimana, gimana? Boleh, boleh, mau coba yang mana? Itu kayaknya seru tuh. Nih, ini. Seru ya.

Sini sini, saya.
ini yang namanya keromong
Nyusul aja. Oh. Es.
Es krim.
Salah ya? Ini kan? Eh.
Wow, banyak.
yang satunya sini
Dia kan kalau misalnya naturalnya pakai diatonik, ini 5 tangga nada aja ya berarti ya? Bener ya? Kok nggak bisa sih?
Do re mi sola. Do re mi sola. Sini. Ya, tanpa fa dan tanpa si. Oh, gitu. Bisa. Yeay, terima kasih. Bisa loh. Kamu namanya siapa? Gita Detria. Gita. Gita.
Udah berapa lama tak belajar ini? Dari SMP. Dari SMP? 13, dari umur 13 tahun. Sekarang umur berapa? 18. Wow, udah lama.
18 tahun ya? 5 tahun. Masih muda ya. Saya
Ya. Makasih Gita. Nggak mungkin ya. Nah, kalau yang ini gambangnya nih ya. Ya, itu gambang. Coba Hanum deh, Hanum, Sini, Num. Coba ya. Gantian ya, Praps ya. Saya cobain main Gambang. Sok, sok. Eh, kamu sini aja. Coba ya. Ini gimana nih?
Boleh dicontohin dulu nggak?
Asik ya.
Halus banget. Coba ya.
Oh, jago dia. Iya, dibilang jago langsung nggak bisa. Ya udah, langsung deh. Terima kasih. Langsung main udah. Saya yang main ya langsung ya. Langsung main. Makasih loh. Namanya siapa? Wawan. Keren lah, aduh.
Juga jago nyanyi lo, coba tembak, tembak, tembak. Ini dia jago-jago gimana gitu. Ya, jangan dong, jangan dong. Ayo dong, ayo dong, sekali, sekali, sekali. Jangan dong. Request, request, nyanyi coba. Nanti durasinya habis sama saya, Prof. Jangan dong. Aduh. Saya ambil kembali.
Oh, iya, Oke lah. Jadi memang kalau ngomongin soal ini deh, sistem rekrutmen.
Pasti mungkin ini di rumah banyak yang, aduh tertarik nih mau masukin anak saya untuk ikutan belajar gitu ya, Prof.
Kalau mau ini nanti DM aja di akun Instagram kita. WDM.
Oke. Kalau mau belajar gambang kromong kita tempat latihannya di Laboratorium Tari dan Karawitan Condet.
Follow aja pemirsa Tukang Tabuh, terus kemudian DM ya.
Kalau mau endorse juga boleh ya ke sini.
Oke lah, itu tadi kalau caranya mau ikutan join di sini.
Mungkin tadi ada satu lagi yang menarik nih yang ketutupan.
Beatboxer kita di sini dikit aja, dikit. Coba.
Coba-coba sambil nge-beatbox aja, pengen tahu yang nuansanya agak-agak gambang kromong gitu.
Tapi kan ini nggak terlalu bisa ya, tapi.
Iya dong, Oh, iya, nggak apa-apa.
Sebenarnya dia pemain gambang kromong juga, tapi pengen belajar beatbox. Ya udah silakan gitu.
Coba, coba, coba dikit, dikit, dikit. Salah nggak apa-apa ya? Iya, nggak apa-apa.
Nggak disetrap.
Silakan kembali lagi ke tempatnya.
Aduh, seru ya anak-anak.
Tapi sekarang-sekarang ini apa namanya, banyak ya acara-acara yang meminta gambang kromong.
Untuk hadir gitu.
Oh iya, banyak.
Jadi di ulang tahun Jakarta ini padat banget jadi di bulan Juni ini.
22 itu kita main di dua tempat.
Ya, jadi dibagi dua nih timnya.
Kalau latihan berapa lama?
Berapa kali seminggu?
Seminggu 2 kali.
Dua kali. Ya, Hari. Oke.
Hari Selasa sama hari Sabtu biasanya.
Jadi bagi Anda pemirsa yang mau lihat nih latihannya teman-teman tukang tabuh,
Langsung aja datang ke Balai Rakyat. Ya.
Jalan Raya Condet.
Langsung deh nih teman-teman lagi pada latihan gitu ya.
Intan selain lagu-lagu yang kayak gini bisa lagu apa aja?
Apa aja sih sebenarnya?
Ya? Dipelajarin dulu pasti kalau sebelum untuk tampil.
Iya, kok suaranya bisa bagus sih?
Ngomong aja bagus ya.
Merdu deh Intan.
Kata mama sih dari kecil suaranya udah besar.
Oh, jadi latihannya nangis dulu ya? Oke, oke, oke, oke, iya. Oke.
Oke deh, kalau gitu nanti kita akan sama-sama lihat.
Bagaimana teman-teman dari tukang tabuh.
Ini akan perform lagi ya.
Satu lagu lagi.
Yang terakhir ada Halo Halo Jakarta.
karena banyak yang request dari pemirsa nih
Intan, Intan gitu komentarnya gitu. Intan.
Intan kok bisa cantik sih?
Maksudnya cantik suaranya.
Suaranya kok.
Belajarnya kayak gimana?
Sering dengerin lagu, nyanyi-nyanyi aja di kamar sendiri gitu. Nyanyi-nyanyi aja. Oh, gitu. Tapi
biasanya kalau anak anak muda ya
Nyanyinya kan di kamar mandi itu.
Biasanya kan lagu-lagu sekarang gitu. Kamu
Jangan-jangan nyanyinya ini.
Jali-jali gitu.
Ya. Iya, makanya jadi suka.
Tapi punya influen nggak musisi khas Betawi?
Yang kamu dengerin banget.
Gaya nyanyinya biar sama gitu.
Nggak ada ya.
Kalau Benyamin Sueb nanti jadi Intannya jadi tomboy.
Kalau kayak Benyamin ya.
Oke lah kalau begitu. Apa yang
Apa yang paling kamu suka dari musik seperti ini?
Kalau orang musik senang musik.
Korea kan ngedance-nya gitu ya.
Terus juga kalau yang suka sama pop itu kan temponya.
singkat aja tan
Singkat aja, Tan. Gimana tuh? Aku sih ya sebenarnya aku suka musik apa aja yang menurut feeling aku enak nih.
Kita dengerin langsung aja deh nanti perform closingnya seperti apa ya, Prof ya.
Juga sekaligus kita pamit dulu ya.
Di Good Morning, tapi Anda jangan dulu ke mana-mana.
tetap saksikan dulu ini tukang tabu akan nyanyikan lagu untuk

Anda. Terima kasih sudah menyaksikan Good Morning. Saya Prabu Revolusi.
Have a great day and stay positive. Dan ini dia Tukang Tabu.
Ibu kota negara kita.
Di sanalah pusat pemerintahan.
Dan pusat perniagaan.
Di sanalah tercampur kebudayaan.